Juru bicara Kepresidenan Fajrul Rahman menyampaikan hingga saat ini belum ada pengerucutan 5 nama calon Dewan Pengawas KPK.
Kementerian Sekretariat Negara masih menyaring masukan-masukan dari berbagai pihak sebelum diserahkan kepada Presiden.
Hal tersebut disampaikan Fajrul di Istana Kepresidenan Jakarta Kamis pagi.
Fajrul menegaskan istana telah menerima masukan banyak nama untuk mengisi pos Dewan Pengawas KPK.
Namun Presiden akan memilih sesuai dengan aturan yang berlaku.
Seperti batas usia minimal 55 tahun dan memiliki kualifikasi pendidikan sesuai dengan komposisi di komisioner KPK.
Presiden rencananya akan mengumumkan nama-nama Dewan Pengawas bersamaan dengan pelantikan pimpinan KPK Desember mendatang.
Tapi ketika ditanya prosesnya ini dengan mengundang pendapat langsung dari tokoh-tokoh masyarakat yang dianggap kompeten di bidangnya.
Dan kemudian orang-orang tersebut diundang.
Kemudian ditanyakan mengenai apa saja yang kita perlukan selama ini.
Tapi menurut saya sebenarnya selama 20 tahun terakhir ini kan sikap anti korupsi itu sudah menjadi nilai ya.
Menjadi kultur dalam budaya kita.
Jadi praktis sebenarnya masyarakat ini sudah masyarakat anti korupsi.
Baik masyarakatnya, negaranya, pemerintahnya.
Jadi sebenarnya tidak perlu ada keraguan-raguan dalam titik ini sebenarnya. Ya.
Jadi diundang oleh pemerintah.
Tentu dengan kriteria tertentu ya.
Artinya orang-orang yang dimintai nasihat.
Ataupun ada orang yang menyampaikan melalui Setneg maupun secara langsung.